Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim berjanji akan memberikan kuota internet gratis.
Bagi siswa, guru, mahasiswa, dan dosen. Anggarannya mencapai 8,9 triliun rupiah. Dalam rapat
Bersama Komisi 10 DPR RI pada Kamis siang, Mendikbud Nadiem Makarim mengatakan kementeriannya telah Dan tentunya yang terbesar di Jakarta adalah relaksasi.
Menyiapkan anggaran khusus untuk pengadaan pulsa dan kuota internet serta tunjangan tenaga.
Pendidikan. Dari 8,9 triliun rupiah yang dianggarkan, 7,2 triliun untuk pulsa dan kuota.
Internet. Sementara itu 1,7 triliun untuk tunjangan guru dan dosen serta tenaga pendidikan, di mana para
Guru, siswa, dosen, dan mahasiswa akan mendapatkan kuota internet gratis setiap bulannya. Untuk guru,
Sebesar 42 giga, siswa mendapat 35 giga, dan mahasiswa sebesar 50 giga. Dana BOS bisa untuk beli
Persetujuan untuk anggaran sebesar 9 triliun rupiah untuk tahun ini yang akan kami kerahkan.
Untuk pulsa atau kuota data bagi siswa, guru, mahasiswa, dan dosen selama 3-4 bulan.
Ke depan. Ini yang sedang kami akselerasi secepat mungkin untuk bisa segera.
Cair, dan harapan kami adalah ini akan bisa membantu banyak sekali siswa dan mahasiswa kita dan juga.